Nama Indonesia kembali harum di mata dunia.
Dengan perolehan medali emas, tim paduan suara asal Surabaya berhasil keluar sebagai juara dunia dalam ajang paduan suara dunia di Thailand.
Rasa bangga dan juga ceria terpancar saat disambut keluarga di terminal kedatangan Bandara Juanda.
Beginilah suasana Terminal 2 kedatangan Bandara Internasional Juanda, Surabaya, Rabu pagi. Sambutan bahagia keluarga di terminal kedatangan bersaut dengan suara merdu para siswi yang

Usai memenangi lomba paduan suara di Thailand, Spency Choir akan mempersiapkan lomba serupa di Eropa untuk mengharumkan nama bangsa. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.